Gubernur DKI, Kita lihat. Coba kita buka.
Inilah secarik surat yang ditulis oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Untuk para pejuang medis yang menangani pasien COVID-19.
Dalam video yang beredar tersebut,
Terdengar seorang tenaga medis membacakan surat dari Anies Baswedan sambil terharu.
Ibu, Bapak, dan rekan-rekan kami banggakan atas nama seluruh warga Jakarta.
Izinkan saya mengucapkan terima kasih yang tak terhingga.
Untuk segala pengorbanan dan keikhlasan.
Dalam surat tersebut, Anies berterima kasih atas pengorbanan tenaga medis.
Dan menyebut apa yang dilakukan oleh tim medis.
Serta semua pihak yang menangani wabah virus corona ini.
Merupakan perjuangan yang harus dihargai.
Pemprov DKI Jakarta mengubah peruntukan Hotel Grand Cempaka Bisnis.
Menjadi penginapan untuk tenaga medis yang menangani pasien corona.
Dalam keterangannya, Anies mengatakan.
Kebijakan ini diambil untuk mendukung tim medis.
Agar lebih aman dalam bekerja.
Menurutnya, pekerja medis adalah yang paling beresiko terpapar virus corona.
Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas segala kebaikan.
Serta tetap memberikan kesehatan, kekuatan, kesabaran pada ibu dan bapak.
Dan rekan-rekan dalam memuntaskan misi mulia ini.
Wassalam, Anies Baswedan.